Dan kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Dubes Republik Indonesia untuk India, Sidarto Suryodipuro, yang saat ini berada di New Delhi, India.
Selamat siang waktu Indonesia, Pak Sidarto.
Selamat siang, Ratu. Ya.
Saat ini seperti apa kondisi di India yang sudah lockdown, artinya bisnis begitu semua berhenti, dan kabar terbaru ada informasi bahwa ada masalah baru yaitu pengangguran.
Bagaimana kemudian pemerintah menghadapi ini?
Yang saya bisa tanggapi adalah pertama dan utama untuk KBRI New Delhi, untuk konsulat kita yang di Chennai, itu adalah warga negara Indonesia.
Yang menjadi perhatian penuh kita adalah untuk perlindungan dan memastikan semua warga negara Indonesia di India, di seluruh India, itu dalam keadaan baik.
Kami mencatat terdapat keseluruhan 1.729 warga negara India, baik yang menetap itu sebesar 1.039 WNI, maupun yang sedang melakukan perjalanan.
Dan ada 232 mahasiswa Indonesia di India.
Jadi KBRI senantiasa menjaga komunikasi dengan mereka untuk memastikan kita bisa mengantisipasi kalau ada masalah yang mereka hadapi.
Baik masalah kesehatan maupun masalah supply.
Kita menghimbau seluruh WNI di India untuk menghubungi hotline COVID KBRI New Delhi maupun KJRI Mumbai.
Ya, Pak Sidarto, sejauh ini apakah ada warga negara Indonesia yang positif terjangkit COVID-19 di India?
Pada saat ini bisa saya sampaikan terdapat 14 warga negara Indonesia yang terinfeksi.
Dan bisa saya sampaikan bahwa mereka semua dalam perawatan di rumah sakit di India, yaitu di negara bagian Telangana dan negara bagian Tamil Nadu.
Kami memperoleh kerjasama yang sangat baik dari otoritas kesehatan India.
Dan kami bekerja sama dengan masyarakat Indonesia di negara-negara bagian tersebut untuk memastikan dukungan bagi warga kita yang sakit.
Semoga semua akan melalui.
Infeksi ini dengan baik.
Baik, bagaimana kemudian dengan kebutuhan-kebutuhan seperti makanan begitu, Pak?
Apakah kemudian dari KBRI sendiri juga akan memberikan bantuan makanan ataupun alat-alat seperti masker seperti itu?
Pada saat ini kebijakan pemerintah India untuk menutup semua jalur penerbangan, jalur darat, itu baru berusia 2 hari hari ini.
Kita masih terus memantau.
Yang kita tahu pasar-pasar tetap buka, apotek buka, ada pengaturan antrian.
Jadi ini yang terus kita pantau.
Untuk warga negara Indonesia yang sedang bepergian ke India, dan ini dalam catatan kami jumlahnya mereka yang stranded, jadi bepergian dan nggak bisa meninggalkan India itu ada 30 orang.
Ada 15 di New Delhi dan 15 tersebar di negara bagian lain.
Maka kami memastikan bahwa.
Tempat tinggal atau tempat mereka diakomodasi sekarang itu akan terus menerima mereka di sana.
Karena India adalah negara yang sangat luas, maka belum ada upaya kami untuk mengedarkan masker ke seluruh warga negara Indonesia di India.
Namun yang menjadi perhatian terutama bagi yang sedang bepergian.
Ini kami mencatat.
Mungkin yang sedang.
Bepergian itu sekitar empat.
Ada 30 WNI yang stranded dan ada 428 yang sedang menjalankan kegiatan keagamaan.
Ini yang menjadi fokus utama, memastikan kesehatan mereka dan secara keseluruhan kesejahteraan mereka.
Tidak ada yang sakit, makannya cukup, dan ada tempat untuk diakomodasi.
Baik, Pak Sidarto, terkait dengan 14 warga negara Indonesia yang saat ini sudah dirawat di rumah sakit.
Bagaimana dengan fasilitas rumah sakit di sana? Apakah sudah cukup memadai begitu?
Kami yakin mereka mendapat pelayanan kesehatan yang terbaik yang bisa diberikan.
Tidak ada pembedaan terhadap warga negara India sendiri.
Semua dirawat dengan sama.
Kami cukup percaya dengan kapasitas maupun profesionalitas dari pelayanan kesehatan yang diberikan.
Dan bisa saya sampaikan komunikasi dan koordinasi dengan otoritas kesehatan sangat baik.
Baik, apakah kemudian biaya ini ditanggung oleh pemerintah India, Pak Sidarto?
Biaya perawatan di rumah sakit.
Saya kira demikian.
Karena sampai hari ini dari diskusi saya dengan otoritas.
Kesehatan di India, masalah biaya tidak pernah diangkat.
Jadi saya kira ini merupakan tanggungan.
Tapi kalau nantinya tidak ditanggung, maka tentu kita akan jalan penyelesaian.
Baik, Pak Sidarto.
Terakhir, himbauan untuk warga negara Indonesia ataupun keluarga yang berada di tanah air.
Untuk warga negara Indonesia yang ada di India.
Kami sangat menghimbau.
Bagi warga negara Indonesia di India maupun masyarakat kita di Indonesia.
Yang mengetahui ada sanak saudara atau ada teman yang sedang berada di India.
Ini semua ada di.
Jadi tolong ditengok dan mohon disampaikan kepada kami.
Pada saat yang mendesak seperti ini sangat penting kita mendata semua WNI.
Sehingga pada waktunya dibutuhkan, negara bisa hadir untuk melindungi dan memberikan dukungan kepada mereka.
Baik, jadi data ataupun harus melapor begitu ya ke KBRI di India bagi warga negara Indonesia yang berada di sana.
Baik, terima kasih.
Termasuk di website ini ya, perlindungan WNI di website Kemlu itu ada data lapor.
Dan satu lagi untuk seluruh masyarakat Indonesia agar rajin-rajin menengok aplikasi Safe Travel, Safe Travel Kemlu.
Untuk mengetahui keadaan di suatu negara.
Baik, terima kasih Pak Sidarto Suryodiputro, Dubes RI untuk India.
Semoga sehat selalu.